Aku akan pastikan Clara hidup bahagia.
Roy dan Citra, kamu harus bayar semua penderitaan aku.
Karena dipisahkan dari anak kandungku sendiri.
Kalian semua harus menderita.
Oke, udah cukup, cukup.
Sekarang kamu gak mau ngakuin anak kamu, Raja.
Gak masalah buat aku.
Mulai hari ini kita bersama.
Apa daya.
Aku juga bahagia, sayang. Apalagi sekarang di hidup aku ada kamu.
Arshila. Kesempatan untuk memelukmu.
Lagi. Semoga.
Bisa bahagia. Amin.
Ngapain dia ke sini?
Tenang semuanya. Aku datang.
fwuk apa cabaran vinita kata ibu
Kandungan aku ini butuh.
Sosok seorang ayah.
Ngomong apa kamu, Clara? Oke, gini, biar saya perjelas aja. Jadi gini, Clara itu hamil.
Dan saya di sini, saya minta Raja ya. Ini sebagai laki-laki, tolong lo tanggung jawab dengan perbuatan.
Oke gini, biar saya perjelas aja.
Clara itu hamil.
Dan saya di sini.
Saya minta Raja ya.
Ini sebagai laki-laki.
Tolong lo tanggung jawab dengan perbuatan lo. Oke?
Lu berdua gak pernah berhenti cari masalah ya?
Aku mohon kamu jangan rusakin acara aku ya.
Aku sama Raja lagi buka lembaran baru.
Kamu mau buka lembaran baru?
Kamu mau buka hidup kamu dengan baru.
Itu gak ada masalahnya buat aku.
Yang aku masalahin itu adalah ini.
Anak itu anaknya.
Raja.
Aku sama sekali nggak percaya.
Kalau kalian semua nggak percaya,
Saya punya bukti.
saya mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Clara beneran hamil.
Ya Allah, Clara. Persoalan apa lagi yang kamu buat?
Mas, Mas, udah ya.
Kamu tenang, kamu jangan kepikiran.
Kamu jangan fitnah.
Banyak orang di sini dan tolonglah kamu jangan ganggu kebahagiaan Putri.
Ini hari bahagianya sekarang.
Ini nggak mungkin.
Clara hamil sendiri gitu?
Aku akan pastikan Clara hidup bahagia.
Roy dan Citra, kamu harus bayar semua penderitaan aku.
Karena dipisahkan dari anak kandungku sendiri.
Kalian semua harus menderita.
Oke, udah cukup, cukup.
Sekarang kamu gak mau ngakuin anak kamu.
Gak masalah buat aku.
Lebih baik aku mati daripada aku punya anak tapi dia nggak punya ayah.
Dengerin gue, Raja.
Mau gimana pun lo harus tanggung jawab.
Lo tau Clara orangnya gimana, ya kan?
Kalau sampai dia bunuh diri.
Itu semua gara-gara lo.
Citra akan menarik semua investasinya.
Kita harus buru-buru mencari investor lain, Pak.
Kalau tidak, bisnis ini bisa hancur.
Keluar kamu. Keluar kamu sekarang!
Bisnisku nggak akan mungkin hancur.
Seorang Citra nggak akan bisa mungkin ngancurin semua bisnisku.
Gak akan mungkin!
Kamu harus bisa mengendalikan ini semua. Harus bisa.